Kamu sudah menunjukkan bakat besar kamu pada saya.
Kenapa kamu gak gembira?
Karena di tempat kita yang lama ada jin.
Silakan parkirnya yang rapi.
Kami cuma sebentar.
Kenal Cecep, Ujang sama Murad?
Di mana rumah mereka?
Ada keperluan apa nanya rumah Kang Cecep, Kang Ujang, sama Kang Murad?
Ada keperluan sama mereka.
Kamu bantuin Ajun di dalam.
Bapak sudah kenal?
Kalau Kang Cecep, Kang Ujang, sama Kang Murad ke sini.
Nanti saya kasih tahu.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Di parkiran kayaknya ada bahaya.
terima kasih pemba avec kyle gouw kai
Kang, Taslim lagi berkelahi di pasar.
Orang itu tadinya nanya ke saya.
Nanya rumah Kang Cecep, Kang Ujang sama Mang Murad.
Saya langsung disuruh pergi sama Taslim.
Bantuin Ajun di dalam.
Dia bukan Agus atau Yayat?
Saya nggak kenal.
Orang itu datang bawa temannya bertiga.

Waduh. Taslim.
Sekarang dikeroyok empat orang.
Kami ke sini bukan mengeroyok kamu.
Cuman pengen tahu di mana rumah Cecep, Ujang dan Murad.
Saya nggak tahu.

satu davplane berbasis nella pijakino dua ratus tiga puluh delapan
sebelum tim memadis
sewa realmos di mana
Kamu gak apa-apa? Kelihatannya gimana?
Kamu masuk duluan aja, aku mau telepon dulu. Siapa? Teman. Safira. Bukan, Adelia.
Halo? Tadi aku lihat kamu di jalan. Waktu mau naik angkot. Sekarang kamu di mana? Masih.
Di angkot. Ya udah, kalau udah turun telepon balik ya.
Cecep pergi. Ke mana? Gak tahu.
Halo, Di pasar. Kamu di mana? Ngapain? Taslim ada yang nyerang. Kenapa nggak kasih tahu?
Saya buru-buru. Tadi Mawar nelpon saya, ngasih tahu Taslim berkelahi sama orang-orang yang
Nanya alamat rumah kita. Gimana kondisi Taslim? Saya baru nyampe, belum sempat nanya apa-apa. Dia.
Lagi tiduran di pos. Ya udah, saya sama Kang Murad nyusul. Ya. Pasar diserang.
Yang patah? Enggak, tapi badan saya terasa sakit semua.
Bangun dulu, minum.
Mereka nggak bilang mereka itu siapa?
Mereka sepertinya orang-orang yang nyerang parkiran juga.
Mereka ke sana juga sama.
Nanya di mana rumah saya, Ujang sama Kang Murad.
Empat orang yang nyerang parkiran, tadi nyerang pasar.
Taslim yang kena dihajar mereka.
Mereka masih nyari rumah kita?
Info dari Mawar, mereka cuma nyari rumah saya, Ujang sama Kang Murad.
Mungkin karena kamu udah dapat giliran duluan.
Terus Bubun, waktu dicari ke rumahnya, berhasil lolos.
Teleponnya udah dulu. Ujang udah datang.

Orang-orang yang waktu itu nyerang ke sini, tadi nyerang pasar.
Kamu kebiasaan. Kalau pakai motor suka ninggalin saya.
Kalau kamu nggak terlalu ngebut, saya nggak bakal ketinggalan.
Kalian dihajar semua.
Yang berdua kenapa enggak?
Waktu yang ngeroyok dateng, Mawar sama Ajun lagi tugas di dalam.
Saya disuruh Taslim bantuin Ajun.
Yang ngeroyok kamu berapa orang? 4 orang. Lain kali kalau mereka datang lagi, suruh tunggu Mamang.
Iya, Mang. Sarini. Nama saya Edo, Ce. Sebelum nyetrika makan dulu. Iya, Ce.
Gak sekalian bawain minum buat Neng? Ambil sendiri.
Makan, Ce. Iya. Ici. Saya Edo, Mak. Sebelum nyetrika, makan dulu. Ini juga mau makan, Mak.
Jessy kenapa ngambil nasinya sedikit? Nggak terlalu lapar. Jangan-jangan lagi diet.
Enggak. Sama, saya juga lagi nggak diet. Terus? Saya ngambil nasinya boleh banyak? Boleh.
Bapak mau nanya. Barusan bukannya udah nanya. Nanya apa? Kamu mau ngambil air minum sekarang?
Atau nanti? Maksud Bapak, pertanyaan berikutnya.
Roy betah kerja di kafe?
Roy kerjanya udah sebulan belum?
Baru juga 2 mingguan.
Berarti belum gajian.
Kalau udah gajian.
Bapak mau minta traktir.
Kasih tahu Roy.
Kalau udah gajian.
Uangnya jangan dihabisin.
Harus ada yang ditabung.
Gak usah dikasih tahu.
Roy udah punya niat mau nabung.
Roy mau kuliah.
Berarti gak bakal buru-buru nikah.
Kalau Roy udah selesai kuliah.
Kita ke kantor.
Saya mau balik lagi ke kantor.
Aku
Sekarang lagi di mana?
Lagi di parkiran.
Adidu udah mulai markir lagi?
Kok saya nggak diajak?
Neng mau berangkat.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Pak.
Neng mau berangkat.
Hati-hati di jalan.
Pindah ke ruang produksi.
Kamu mau laporan ke Kang Mus?
Soal pasar diserang.
Harus, soalnya kita bergerak atas izin Kang Mus.
Saya mau laporan soal perkembangan masalah di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Nanti Akang telepon balik.
Mudah-mudahan seterusnya aman.
Kerja itu capek.
Tapi kalau nggak kerja lebih capek.
Dia baik baik aja.
Terus yang kita mau obrolin apa?
Soal pernikahan mereka.
Kalau memang jodohnya.
Roy udah mau ngelamar si Neng.
Terus yang dibahas sama Neng apa?
Tadi Akang bilang ke si Neng.
Kasih tahu si Roy.
Kalau udah gajian, uangnya jangan dihabisin.
Harus ada yang ditabung.
Terus kata si Neng.
Gak usah dikasih tahu.
Roy udah punya niat mau nabung.
Kata si Neng.
Roy mau kuliah.
Kata si Neng.
Nunggu si Roy beres kuliah.
Itu kan artinya.
3, 4, atau 5 tahun.
Soal uang tabungan kita yang di rekening pabrik.
Antara Akang mau pakai buat beli tanah.
Buat menuhin keinginan Akang.
Atau.
buat menuhin keinginan akang

Buat menuhin kewajiban Akang.
Sekarang udah gak bimbang lagi.
Rencana si Neng kan masih lama.
Uangnya mau Akang pakai buat beli tanah.
Menurut kamu gimana?
Terserah Akang aja.
Esih.
Yang penting dikasih uang belanja buat sehari hari.
Berarti kita ngobrolnya udah selesai?
Esi mau balik lagi ke kamar.
Mau jahit baju tidur yang keteknya sobek.
Nggak mau beli yang baru aja?
Sayang, masih bisa dipakai.
Cuman keteknya yang sobek.
ya nggak salah
Kang. Cepet taruh kopi.
helo apa hubungan ya
Lagi.
Saya mau terima telepon dari Kang.
Iya, Kang. Maaf, saya angkat teleponnya agak lama. Barusan ada Sukanta.
Ya, nggak apa-apa. Ada laporan apa?
Orang-orang suruhan Bang Edi tadi nyerang pasar. Yang mereka hajar Taslim.
Aman, cuma badannya aja yang terasa sakit. Nggak ada tulang yang patah.
Di pasar bukannya ada tiga orang.
Waktu kejadian, yang dua lagi tugas di dalam.
Mereka mau mengusir orang-orang di pasar.
Enggak, mereka cuma nanya rumah saya, Ujang sama Kang Murad.
Yang mereka kejar, saya, Ujang, sama Kang Murad.
Termasuk Iwan sama Bubun.
Iwan udah kena duluan, Bubun berhasil lolos.
Orang yang namanya siapa tadi?
Dia orang baru.
Di bisnis yang dulu pernah kita pegang.
Tapi nggak nempel di otak saya.
Dia pernah gagal dua kali.
Memangkas orang-orang di parkiran.
Di pasar dan di terminal.
Karena ada kalian.
Dia sudah gagal.
Memangkas dari bawah.
Sekarang dia ganti strategi.
Mencoba memangkas dari atas.
Biar di bawah tetap aman, tentram.
Kalian harus cari.
Maaf, namanya nggak nempel di otak saya.
Dan kasih pelajaran kode etik jurnalistik.
Mereka bukan wartawan, Kang.
Terserah apalah istilahnya.
Kopi sama gorengan dulu.
Belum ketarik semua.
Tapi bukan di tempat yang biasa.
Berarti nanti Kang Gobang pulang ke rumah kamu?
Udah saya kasih tahu.
Saya mau tanya info lain soal Bang Edi.
Kang Mus udah ngasih arahan.
Supaya dia aja yang langsung kita comot.
Buat dikasih pelajaran kode etik jurnalistik.
Kang Mus bilangnya begitu.
ada mobil mau keluar
yang baru makan
Ada mobil mau keluar.
Bubun udah gak punya informasi yang lain.
Udah dia kasih tahu semua ke kita.
Saya bagian eksekusi aja.
Jangan diajak mikir.
Kita minta info dari Agus sama Yayat.
Kalau urusan yang dua orang itu, biar urusan anak-anak muda.
Biar mereka juga terbiasa olahraga.
Terima kasih, Om.
Kamu sudah menunjukkan bakat besar kamu pada saya.
Kenapa kamu gak gembira?
Karena di tempat kita yang lama ada jin.
Besok kita koordinasi lagi.
Lagi. Ya. Oke.
Bye.
Kenapa tempat kita pindah, Komandan?
Tanya sama dia.
Kenapa tempat kita pindah?
Di tempat kita yang lama ada.
Maaf, aku baru bisa nelpon balik.
Kamu sekarang udah kerja?
Tapi ada masalah.
Jadi beban pikiran sama perasaan aku.
Tapi nggak tahu harus cerita ke siapa.
Kita kan kenal udah lama.
Kalau kamu percaya sama aku.
Cerita ke aku aja.
Buat benerin motor saya.
Kan tetap aja uang.
Thank you.
oh kenapa dia sama dengan ku
kita selalu selalu sering kes aoe
untuk meninjau kerja sama si opera
Nasi kuningnya satu.
Udah lama baru datang lagi.
Jadwal ke tukang cuci motor.
Cukup seminggu sekali.
Kalau ke tukang cuci motor setiap hari.
Nanti nggak ada buat beli bensin.
Ah, bisa aja.